Alhamdulillah, bayinya aktif.
Sudah masuki usia 19 sampai 20 minggu.
Makin kelihatan cantik mukanya.
Sibuk banget sama urusan teror ini.
Udahlah, aku diem aja.
Thank
sibuk banget sama urusan teror ini
Aku.
sibuk banget sama urusan teror ini
udah lah aku dimanjur
Gue tahu tamu.
Tapi kan siapa gua nggak tahu.
Gue mau ketemu sama Aldebaran.
Mau ketemu Pak Bos.
Bentar ya, saya telepon Pak Bos dulu.
Baik, Pak Bos.
Kita bicara dalam ya.
Siapa ya orang itu?
Mana saya tahu, Pak.
Saya juga baru kali ini ngelihatnya.
Temennya bos kali.
Ya, sepertinya memang baru kali ini ya.
Orang itu muncul di sini.
Ini handphonenya.
bisa gimana bercanda lagi
rondong detik aja bapak
Jangan-jangan ini orangnya.
Tadi kejadiannya subuh.
Posisi saya juga ngantuk, Bos.
Saya belum siap.
Dan saya juga nggak nyangka si Ricky bakal datang.
Aku nggak butuh alasan kamu.
Kamu siap nggak siap harus siaga.
Kapan pun dia datang.
HP saya jatuh, Bos.
Anda angkat telepon dari saya.
Tapi Anda tidak mau bicara.
Dan saya tahu.
Anda yang selama ini meneror keluarga saya kan?
Saya tahu itu.
Anda dengarkan saya baik baik ya.
Saya pasti akan menemukan Anda.
Dan Anda akan membayar semuanya.
Atas perlakuan Anda terhadap orang-orang yang saya sayangi.
HP si Eko sekarang di tangan Aldebaran.
Dia bisa mengecek semuanya.
Sepertinya hubungan Ricky sama Aldebaran cukup dekat.
Harus dihabisin tuh orang.
Handphone ini biar saya yang simpan dulu ya.
Supaya saya bisa menyelidiki lebih jauh.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih banyak.
Lebih baik setelah ini Anda lebih berhati-hati.
Setelah ini mereka pasti akan mencari Anda.
Kalau memang butuh apa apa, butuh bantuan saya.
Jangan sungkan-sungkan untuk hubungin saya.
Gue bisa jaga diri kok. Ya.
Bongkar semua ini. Pasti akan gue bongkar. Silakan, Pak. Maafin aku ya, Kak. Sampai hari ini aku.
Selalu ada kamu. Ya wajar lah, Kak. Aku kan adik kakak. Terus nanti kalau anak kakak udah

Sampai hari ini, aku gak pernah sudi merayakan ulang tahun Andin.
Bahkan mengucapkan selamat pun aku belum pernah.
Kandungan kamu sehat kan?
Alhamdulillah sehat, Ma.
Aku belum sempet ke sana untuk jengukin mama.
Karena sekarang situasinya kurang mendukung.
Selamat ulang tahun ya.
Selamat ulang tahun anak mama yang cantik.
Semoga anak mama selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kamu selalu dikelilingi oleh kebahagiaan.
Makasih banyak, Mama.
Selama ini yang udah aku doain.
Di setiap hari ulang tahun aku, Ma.
Akhirnya kesampean, Ma.
Mama ucapin aku.
Ini udah jadi kado terindah buat aku, Mas.
Besok aku ulang tahun.
Semoga besok mama adalah orang pertama yang ngucapin selamat ulang tahun buat aku.
Karena selama ini aku gak pernah merasakan diucapin ulang tahun sama mama.
Mama terlalu sakit hati waktu itu.
Sampai mama tidak bisa berlaku adil sama kamu.
Yang penting mama sekarang sehat-sehat ya.
Nanti ke mama sidang.
Yang akan hadir di sana Mas Al.
Kamu juga sehat-sehat ya.
Tolong dijaga terus kandungannya.
Mari, Bu, kita berangkat sekarang.
Kenapa kok saya jadi mikirin Catherine ya?
Kamu kenapa sih?
Kok makan geleng-geleng kepala gitu?
Enggak kenapa-napa kok, Ma.
Kamu udah ngomong sama dia?
Udah beres kok.
Kalau gitu mama senang dengarnya.
Tapi kamu kok kayaknya tadi ngelamun gitu.
Ada apa sih?
Gak ada apa-apa, Ma.
Ya udah dihabisin makannya.
Soalnya ada meeting pagi ini, Ma.
Ya udah kalau gitu.
Hati-hati ya di jalan.
Udah lama aku tuh gak lihat Randy tuh ngelamun seperti itu.
Udah gitu ngelamunnya hal-hal yang bukan pekerjaannya.
Apa dia ngelamun tentang perempuan yo?
Kalau itu memang benar, aku senang banget.
Randy itu udah move on.
Terima kasih ya Allah.
Ini pada kenapa sih?
Tumben kok gak ada yang ngucapin selamat ulang tahun ke aku.
Mama lupa nggak ya sama tanggal ulang tahun aku?
Sarapan kok mah pasti.
Kamu nanti sarapannya nunggu papa ya.
Mirna nih, dia pasti ingat.
Kalau Mirna ucapin, mama pasti sadar.
Ini gue masakin sayur daun kangkung.
sayur daun kaktek
sayur daun kaktek
Disuruh sama bu bos.
Soalnya ini bagus buat bumil.
Bagus buat kamu, apalagi nanti pada saat.
Kamu nyusuin akan memperlancar ASI.
Habisin ya, pinter Mirna.
Gak ada yang ngucapin selamat ulang tahun di rumah ini.
Juga gak ada yang inget.
eh sarapan ya
Eh, itu punya Andin.

Sumpah deh, ini kok Mas Al bener-bener gak ngucapin sih?
Gak bahas ulang tahun.
Aku sama sekali.
Aku nggak makan ya.
Langsung berangkat ke persidangan.
Mama, Andin, semuanya di rumah aja.
Biar aku aja berangkat sana sendiri ya.
Yaudah, oke. Yaudah, hati-hati ya.
Habisin makanannya ya.
Papa berangkat ya? Kenapa?
Kamu gak ada yang kelupaan?
Untung kamu ingetin.
Saya lupa ngambil jam tangan, jas sama sepatu saya.
Pelan-pelan makannya, awas keselak.
Bener-bener ya, Mas.
Sampai berangkat kantor aja kamu tetap gak inget.
Gak ngucapin, lihat aja. Kalau.
Aku akan cuekin satu tahun.
Ke rumah sakit Ahmad Yani ya.
Nanti ditemani Dokter Lisa.
Neneng ikut, Neneng mau lihat anaknya Elsa.
Ini cuma buat Mbak Elsa.
Semua bisa masuk.
Iya kan boleh ya, Sus ya?
Jangan, jangan, jangan.
Kasian fans Neneng yang udah beli tiket.
Neneng pengen lihat anaknya Elsa.
Neneng kan pengen dipanggil.
Iya, nanti kamu jadi onti.
Kalau onti Neneng berarti ntar.
Anaknya Elsa pasti cantik tuh.
Kayak Neneng tuh.
Sidang pengajuan permohonan banding.
Garis miring PN Jakarta Selatan.
Saudari Sarah Aurelia.
Kepada penuntut umum.
Dan penasehat hukum.
Dipersilakan memasuki ruang sidang.
hadirin dipercayakan duduk kembali
kepada saudara panitra silakan saudari terdakwa dibawa masuk
terdakwa sarah aurelia dipersilakan memasuki ruang persidangan
Kepada saudari Sarah Aurelia.
Apakah Anda siap mengikuti proses persidangan ini?
Pengajuan sidang banding.
Atas nama terdakwa.
Dibuka untuk umum.
Dan sidang dimulai.
sudah masuki usia sembilan belas dua puluh minggu
Makin kelihatan cantik mukanya.
Hidungnya juga kelihatan mancung.
Sekarang kita dengarkan detak jantungnya ya, Bu.
Suara detak jantung anak saya.
Maaf Bu Elsa, saya tinggal dulu ya.
Saya mau ngambil hasil print USG-nya.
Bu Elsa, ini hasil print USG-nya.
Dokter, saya boleh pinjam handphonenya nggak?
Saya mau kirim foto USG ini sama rekaman suara detak jantung anak saya.
Ke suami saya.
Silahkan pakai handphone saya.
Sayang, aku lagi periksa bayi kita.
Ini aku kirimin rekaman suara detak jantungnya ke kamu.
Dia sehat dan lincah banget, sayang.
Ini suara detak jantungnya.
Kita sudah harus berangkat meeting di PT Aldebaran Sejahtera sekarang.
Ya, kita berangkat sekarang ya.
Kita jalan sekarang.
Sidang untuk hari ini.
Kami rasa sudah cukup.
Dan sidang ditunda.